Geliat politik pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Yang baru akan berlangsung tahun 2018 mendatang.
Sudah mulai terasa.
Sejumlah figur mulai muncul ke permukaan.
Bahkan sudah ada partai yang mendeklarasikan.
Secara resmi figur yang akan diusung.
Secara politik, perebutan kekuasaan di Jawa Barat.
Begitu penting bagi partai peserta pemilu.
Mengingat Jawa Barat adalah provinsi.
Dengan jumlah pemilih terbanyak di negeri ini.
Kami turut hadir mengawal pesta demokrasi di Jawa Barat.
Malam ini kami menyoroti kandidat yang mulai didengung-dengungkan.
Ia seorang bupati dan juga ketua pengurus daerah partai besar.
Partai yang sudah cukup lama tak berkuasa di Jawa Barat.
Figur yang saya maksud adalah Deddy Mulyadi.
Dari Partai Golkar.
Seberapa besar motivasinya menjadi pemimpin di Jawa Barat?
Lalu apa saja modal politik yang ia miliki?
Itulah topik besar kami malam ini.
Anda menyaksikan AFD Now.
Dedi Mulyadi adalah Bupati Purwakarta.
Pertama yang dipilih langsung oleh rakyat.
Ia dikenal dekat dengan masyarakat.
Hidup membumi.
Namun tak sedikit mengeluarkan kontroversi.
Salah satu produknya adalah kebijakan tentang larangan perempuan keluar rumah pada malam hari.
Menurutnya aturan ini dilakukan sebagai antisipasi.
Untuk menjaga akhlak para remaja.
Tidak ada peraturan itu.
Dan itu tidak masuk dalam ranah.
Apa yang dibatalkan oleh Mendagri.
Karena itu sifatnya peraturan bupati.
Yang ditujukan untuk desa.
Agar membuat peraturan desa.
Dan itu dijadikan sebagai acuan.
Dan itu lebih bersifat tata tertib lingkungan.
Jadi bukan larangan wanita keluar rumah, bukan.
Tetapi adalah tata aturan yang harus mengatur.
Tentang tata cara hidup bermasyarakat.
Anda tahu Akuncar?
Kalau Anda tahu berarti Anda termasuk pemuda-pemudi 80-90-an.
Yakni waktu kunjung pacar.
Saya beri informasi.
Jika naksir dengan gadis Purwakarta, Batas Wakuncar.
Di sana adalah hingga jam 9 malam.
Dan tidak hanya itu.
Anda juga harus lapor pada Pak RT.
Setempat terlebih dahulu sebelum wakuncar.
Aturan ini tertuang dalam Peraturan Bupati.
Tentang desa berbudaya di Purwakarta.
Sejak 1 Oktober
Apabila ada yang melanggar.
Akan diberi peringatan hingga 3 kali.
Jika masih kedapatan,
Sanksi terakhir adalah dinikahkan paksa.
Nah, bagaimana pendapat para mahasiswi Purwakarta?
Terkait peraturan ini?
Silahkan, Teh Latifah.
Otomatis tidak terprediksi pulangnya sampai jam berapa. Sedangkan waktu pemerintah keluarkan.

Saya paham.
Ada kontra tentu ada.
Yang pro.
pulang dari jam sembilan
Menurut saya sih setuju ya, nggak diadakannya peraturan itu gitu, peraturan yang nggak boleh keluar malam, karena emang nggak.
Baik aja gitu kalau keluar malam gitu, apalagi kan kayak perempuan gitu ya, soalnya sekarang banyak tindakan kejahatan.
Kejahatan gitu. Jadi ya menurut saya setuju. Nah, dari dua
Pendapat tadi.
Anda mungkin bisa menarik kesimpulan sendiri, mana mahasiswi yang sudah punya pacar.
Dan mana yang belum.
Positifnya peraturan Wakuncar ini.
Menjauhkan remaja Purwakarta dari maksiat.
Dan mensegerakan diri agar bertobat.
Terlepas dari segala pro kontra.
Dukungan untuk Deddy cukup mumpuni.
Tak sedikit masyarakat yang menginginkan.
Deddy tak hanya sukses sebagai bupati.
Tapi juga maju sebagai gubernur Jawa Barat.
Yang menarik, pendukungnya tak cuma manusia.
Banyak pendukung yang membawa serta hewan peliharaan.
Kembali luar biasa.
Dalam rangka pendukungan pencalonan Pak Dedi.
Bupati Purwakarta jadi Jabar 1.
Bapak mau apa aja sini, Pak?
Saya bawa ayam dan teman-teman ke sini, Pak.
Ayam dan teman-teman.
Ini teman-teman Bapak atau teman-teman ayam Bapak?
Semoga bukan teman-teman ayam Bapak ya.
Karena mereka mudah dihasut dan diganggu oleh gerakan-gerakan.
Yang masif, terstruktur, dan sistematis.
Deddy Mulyadi tak menampik dukungan terhadap dirinya.
Dua kali menjabat sebagai bupati.
Membuat Deddy tak
Punya kesempatan lagi untuk menjabat.
Salah satu jalan ya naik ke jenjang yang lebih tinggi.
Saya Pilgub kan sudah tadi usulannya.
Ya kita nunggu aja, yang penting fokus dulu.
Ketua Golkar Jabar adalah.
Pemilihan bupati wali kota.
Tapi sudah siap, Pak?
Bonus memang seiring dengan gosip yang berhembus.
DPD Golkar Jawa Barat mendukung langkah Dedi.
Untuk maju ke kursi Jabar 1.
Keputusannya tetap ada di DPP Golkar.
Dari pucuk pimpinan tertinggi.
Dedi Mulyadi dianggap mampu bersaing.
Atas dasar elektabilitas dan popularitas.
Tapi sayang mesin Partai Golkar masih belum panas.
Ada pemain lain yang dijagokan dan melaju duluan.
Karena itu bijak rasanya untuk memberi ucapan.
Saya mengucapkan selamat ya.
Buat Pak Ridwan Kamil.
Yang telah dideklarasikan oleh Partai Nasdem.
Untuk menjadi calon gubernur Jawa Barat.
Tentunya sikap Partai Nasdem itu sikap.
Yang sudah mendapat pertimbangan secara matang.
Pasti Pak RK dan Partai Nasdem kan.
Sudah memiliki pertimbangan-pertimbangan politik.
Dan hitungan-hitungan yang kuat.
Jadi saya pikir nggak ada problem.
Kabupaten Purwakarta kini tidak bisa dipandang sebelah mata.
Pembangunan dan perkembangannya.
Layak mendapat pujian.
Ini kabupaten bukan tidak punya kekuatan.
Purwakarta bisa saja memberi ancaman bagi Jakarta.
Karena mereka punya senjata untuk membuat ibu kota tenggelam.
Ini cukup mengerikan.
Karena ini kan objek yang sangat vital.
Air yang di sini jumlahnya cukup besar.
Itu kalau ngalir ke Jakarta.
Waktunya cuma 15 menit dibutuhkan.
Kalau air ini dibuka.
Menit dan itu Jakarta itu bisa terendam.
Di 3 sampai 4 meter.
Karena itulah Jakarta harus baik-baik dengan Purwakarta.
Menjalin kerjasama dan berlaku adil dengan daerah tetangga.
Tapi selama Kang Deddy yang memimpin.
Rasanya kita semua aman-aman saja yang di Jakarta ini.
Banyaknya dukungan kepada Deddy Mulyadi.
Maju ke Jabar 1 sebenarnya cukup beralasan.
Banyak programnya yang menjadi idaman.
Rakyat selalu ditimpa beban persoalan.
Maka jalan tercepat salah satunya adalah.
Siapa yang tidak mau jadi OKB alias
Orang kaya baru.
Pembangunan berawal dari kemiskinan.
Untuk mewujudkan orang-orang kaya baru di Jawa Barat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rampes, begitu jawabannya ya.
Itulah ciri khas Deddy Mulyadi yang sering diucapkan.
Sampurasun ini pernah dipelesetkan.
Oleh salah seorang ulama terkenal hingga.
Memancing kemarahan masyarakat Sunda.
Sang Habib pun akhirnya tersandung penistaan budaya.
Tidak seheboh penistaan agama, tapi cukup.
Memberi efek jerah.
Kembali ke Deddy Mulyadi.
Pak Bupati ini rupanya cukup sering berbaur.
Dengan masyarakat dari berbagai kalangan.
Mulai dari anak-anak hingga dewasa.
Mulai dari si miskin hingga si kaya.
Mulai dari petani hingga model.
Ya, inilah model yang dimaksud oleh Kang Deddy.
Aduh, tingali.
Foto model beli.
Lihat bagaimana ia dekat dengan masyarakat.
Aliran dukungan menuju penguasa Jawa Barat.
Tak lepas dari sosok bupati ini yang penuh bakat.
Tak hanya urusan pemerintahan.
Deddy Mulyadi juga menguasai berbagai keahlian.
Salah satunya soal memberi saran.
Berawal dari permasalahan, berakhir dengan motivasi.
Ini urusan hubungan ibu dengan anak.
Bukan urusan perusahaan.
Tapi urusan keluarga.
Selesaikan secara kekeluargaan.
Jangan dibawa ke ranah pengadilan.
Cocok juga rasanya.
Jadi motivator Kang Deddy ini.
Sangat Sunda setelah menyaksikan fasihnya ia saat berkomunikasi dengan masyarakat.
Kita lihat bersama cuplikannya berikut ini.
Aya budaya Cianjur.
Heuh, hareupeun tukangan beda.
Mah budaya kan sok kalau kudu gituan.
Itu bangun.
Ih, amplopna leutik si goblok.
Dedi Mulyadi mulai memanaskan bursa calon pemimpin baru di Tanah Pasundan.
Mampukah fungsionaris Golkar ini bertarung dengan nama-nama yang lebih populer di Jawa Barat?
Seperti Ridwan Kamil dan Deddy Miswar.
Nantikan perbincangan saya dengan Dedi Mulyadi usai jeda berikut.
Pak Bub, terima kasih telah berkesempatan menerima kami malam hari ini.
Sebuah kehormatan bisa datang ke kediaman.
Ini kalau ngomong-ngomong, ini memang sengaja dipasang seperti ini.
Ya, ini wayang golek ya. Yang pertama sejak kecil saya sangat terinspirasi bahkan menjadi bagian dari kehidupan saya.
Nah, saya yang bungsu itu memang dia dalang.
Kelas 1 SMP ya.
Bagi saya bahagialah punya anak di saat orang lain sibuk dengan berbagai kelengkapan animatif zaman sekarang.
Anak saya masih sangat paham sejarah, paham pewayangan.
Itu bapaknya yang ngajarin?
Pak Asep Sunandar yang ngajarin.
Jadi ketika anak-anak kecil.
Dulu liburan ke tempat-tempat rekreasi, anak saya memilih untuk nginep di rumahnya Pak Asep Sunandar almarhum ya.
Dalang terkenal di Jawa Barat.
Dan sekarang dia memiliki kemampuan yang sangat atraktif dalam memainkan wayang dan bercerita tentang cerita-cerita wayang.
Karena dia punya panggungan seminggu sekali, dia punya jatah.
Anda ini dipotret sebagai politisi yang melek budaya atau budayawan yang melek politik sih sebenarnya?
Sebenarnya saya adalah politisi yang seharusnya hadir pada saat ini.
Kalau politisi tidak mengerti kebudayaan, lantas politisi apa yang digarap?
Bukankah Indonesia itu adalah bumi khatulistiwa, alam Nusantara yang di dalamnya sesungguhnya kemakmurannya hanya akan bisa diraih
Menjadi nilai-nilai kekinian, menjadi nilai pembangunan, menjadi nilai kehidupan.
Lantas kita kalau melupakan budaya, kita mau membangun atas dasar apa?
Nah, ada kerangka pemahaman yang salah tentang kebudayaan itu.
Secara umum bercerita kebudayaan itu bercerita kesenian.
Nah, bagi saya kebudayaan itu kan productivity manusia yang lahir dari pikiran.
Dan hati manusia.
Karena Indonesia ini secara umum alamnya subur, udaranya sangat baik, indah.
Maka hatinya jauh lebih tentram orang Indonesia itu.
Hatinya jauh lebih lembut.
Apalagi saya orang Sunda ya, hatinya jauh lebih lembut.
Nah, kemudian ketika membangun kan harus punya landasan.
Landasan saya selama ini dalam membangun itu kan saya menggunakan filosofi dasar kesundaan.
Yang pertama misalnya.
Bagaimana Sunda memetakan manusia, alam, dan Tuhan gitu loh.
Maka dikenallah dengan Tritangtu di Buana.
Tritangtu di Buana yang pertama adalah menceritakan dengan alam langit, alam bumi.
Ada dunia atas, dunia tengah, dan dunia bawah.
Nah, dunia atas itu dunia langit, dunia parahyangan.
Dunia Gusti Nu Maha Suci gitu.
Dunia Allah lah kalau orang secara umum orang Islam menyebut nama itu.
Nah, kemudian dunia tengah adalah dunia manusia, kita ini.
Dunia bawah adalah bumi yang dipijak oleh kita.
Manusia itu disebutnya buana panca tengah.
Artinya orang yang ada di tengah-tengah antara hubungan tanah, dunia bawah dengan hubungan langit.
Nah, karena di tengah-tengah maka dia berasal dari langit, turun ke bumi dan kembali.
Nah, napas itu kan sebenarnya hampir sama dengan napas-napas ajaran Islam yang saya pelajari.
Kemudian bicara tentang alam.
Dia membagi tiga.
Satu gunung, gitu kan, dua lengkob, yang ketiga lebak.
Nah, dibilangnya adalah Gunung Kudu Awi.
Lengkob kudu balongan, lebak kudu sawahan.
Artinya bahwa karena di tempat ini gunung adalah sebuah siklus kehidupan yang memiliki standarisasi bagi kehidupan manusia.
Maka dunia gunung sama disebut dunia parahyangan, dunia atas.
Kan dunia Parahyangan orang Sunda membuat kualifikasi tentang gunung.
Disebutnya ada leuweung larangan, kemudian juga ada leuweung tutupan.
Yang intinya kedua-duanya sama.
Membuat daerah itu daerah tertutup bagi manusia.
Kemudian untuk menjaga kelestariannya harus tumbuh bambu-bambu yang besar.
Kemudian pohon-pohon yang besar.
Di situ nanti ada aliran air yang terbagi dalam 5 aliran.
Satu kungkulungan, satu susuk, satu kuluwung, dua kungkulungan, tiga susukan, empat walungan, yang kelima bendungan.
Nah, ini kan sistem.
Nah, kemudian yang kedua, lengkob harus balongan.
Harus ada kolam-kolam kecil yang mengelilingi gunung untuk menampung air.
Setelah itu dialirkan kemudian ke bendungan.
Dari bendungan nanti turun Lebak Kudu Sawahan, areal pesisir yang terdiri dari hamparan sawah.
Di situlah pusat pertanian dibangun.
Nah, menjadi pertanyaan saya, itu kan sebuah nilai.
Fundamen bagi pembangunan sebuah masyarakat yang harus ditaati.
Karena itu diterjemahkannya, seharusnya diterjemahkannya di tata ruang.
Diterjemahkan menjadi tata wilayah.
Diterjemahkan menjadi tata pemukiman.
Nah, kalau itu diterjemahkan, sesungguhnya itu ilmu.
Ilmu tentang pembangunan.
Nah, ilmu pembangunan itu semestinya dikapitalisasi menjadi nilai-nilai akademis.
Naskah-naskah ilmiah menjadi disertasi.
Menjadi skripsi, menjadi tesis, menjadi karya ilmiah.
Kemudian menjadi rujukan pengambilan keputusan kekuasaan.
Sehingga kita membangun lingkungan kita.
Itu kan harus berdasarkan nalar yang ada di lingkungan kita.
Nah, di negara-negara maju itu kan berkembang dengan pesat.
Menjadi pengetahuan, menjadi ilmu, menjadi nilai-nilai fundamen bagi pembangunan negaranya.
Menjadi tata ruang yang umurnya ratusan tahun tidak boleh dirubah.
Nah, pemahaman yang dangkal terhadap lingkungan kita.
Melahirkan kita meraba, membangun lingkungan kita dengan mencoba menerapkan berbagai kebijakan.
Yang tiap saat berubah, yang tiap waktu berubah.
Berganti pemimpin, ganti kebijakan.
Berganti direktur, ganti kebijakan.
Ganti menteri, ganti kebijakan.
Ganti deputi, ganti kebijakan.
Ganti bupati, ganti kebijakan.
Ganti kepala desa, ganti kebijakan.
Sehingga ingin membangun Indonesia.
Nggak tahu rumah Indonesia kayak apa bentuknya dan bagaimana cara membangunnya.
Anda mau katakan bahwa tidak ada blueprint pembangunan Indonesia jangka panjang?
Kalau saya katakan nggak ada.
Kembali ke pendalaman soal kebudayaan filosofis kosmologis yang Anda sampaikan itu.
Memang bermanfaat dalam posisi Kang Dedi sebagai penyelenggara negara di daerah.
Atau semata-mata positioning sebagai politisi yang kebetulan memang butuh itu gitu?
Sebagai pembeda dengan politisi.
Bukan persoalan pembeda.
Ini persoalan esensi yang harus diperjuangkan.
Dan saya beresiko tinggi memperjuangkan itu dari dulu.
Ya, banyak orang yang menganggap itu klenik dan mistake.
Nah, padahal itu naskah-naskah ilmiah.
Bisa dilihat bagaimana saya memperlakukan alam di Purwakarta.
Bagaimana misalnya sebuah daerah namanya Gunung Burangrang dulu itu.
Itu dulu dijarah habis pohonnya.
Kemudian sering terjadi longsor.
Bahkan ada satu desa dulu terkurung oleh longsor yang begitu besar.
Nah, kemudian saya mencoba untuk tidur di pinggir hutan itu.
Membuat rumah kecil di pinggir hutan itu.
Sekarang pohon-pohonnya tumbuh dengan baik.
Tidak ada lagi penjarahan.
Setelah itu apa yang saya lakukan?
Membeli sumber-sumber mata air yang ada di situ agar dikuasai oleh negara.
Agar rakyat mendapat aliran air yang memadai.
Nah, konsepsi seperti ini kan konsepsi ada dalam pikiran para leluhur kita.
Nah, apa yang terjadi?
Masih relevan sampai sekarang?
Pertanyaan saya adalah satu.
Masih relevankah gunung untuk dijaga?
Masih relevankah sumber-sumber air untuk dijaga?
Masih relevankah aliran-aliran air untuk dijaga?
Kapan pun itu masih relevan.
Dalam dunia apa pun.
Tapi pertanyaannya apakah itu realistis?
Karena sekarang ekspansi industri membutuhkan lahan.
Dan kemudian akan ada penyesuaian-penyesuaian terhadap tata ruang.
Terkait dengan kemajuan teknologi, industri, dan seterusnya.
Kemajuan teknologi yang terjadi di negara-negara maju tidak merusak lingkungan.
Kemajuan teknologi di kita lah yang salah kaprah.
Ketika daerah-daerah subur dibuat industrialisasi.
Terus nanti sumber pangan kita dari mana?
Industrialisasi semestinya dipetakan pada daerah-daerah kering.
Nah, ketika misalnya, oke, kita industrialisasi.
Target pendapatan kita ekonomi.
Pertanyaan saya adalah, ketika orang tidak punya siklus kehidupan yang normal,
Ketika tidak punya sumber air bersih, ketika tidak punya sumber pangan.
Kemudian lahirlah manusia-manusia yang tercarabut dari akar lingkungannya.
Depresi melanda di mana pun hari ini.
Nah, aliran mobil dalam setiap minggu bermacet-macet menuju ke mana?
Menuju ke gunung-gunung, menuju ke daerah aliran sungai.
Menuju ke rumah-rumah di kampung, menuju ke rumah-rumah makan yang terbuat dari bilik.
Mencari makanan-makanan yang tradisional, mencari udara yang segar, yang alami.
Yang belum tercemar dengan polusi.
Kalau seperti itu, lingkungan yang memadai adalah kebutuhan.
Proses industrialisasi tidak mesti melakukan perusakan terhadap lingkungan.
Kan ada tata aturan.
Kalau kata kuncinya tiap minggu itu kan rekreasi.
Rekreasional sifatnya, enggak sifatnya konstan dan sustain gitu.
Orang mencari tempat-tempat seperti itu.
Artinya orang mencari tempat seperti itu berarti kan ada problem.
Dia jenuh dengan keadaan.
Kalau nggak jenuh dengan keadaan, ngapain dia harus pergi jauh-jauh?
Berarti ada problem lingkungan, ada sebuah kebutuhan.
Tinggal pertanyaannya adalah kalau misalnya alam ini dilakukan perusakan secara membabi buta.
Apa yang terjadi? Bencana kan.
Nah, ketika terjadi bencana, apa yang dilakukan oleh kita?
Setiap hari sibuk ngurumusin Badan Penanggulangan Bencana.
Bukan bagaimana menyelesaikan sebuah masalah agar tidak kembali bencana.
Pertanyaan saya adalah teknologi mana yang bisa menahan bencana?
Kekuatan daya dukung finansial mana yang bisa menghindari bencana?
Kecuali kembali pada keasrian.
Dan tujuan awal diciptakan alam itu sendiri.
Ini akan jadi manifesto Anda kalau memimpin Jawa Barat.
Bukan hanya manifesto, saya kan belum bercerita urusan memimpin.
Dan kalau saya kan belum deklarasi sampai hari ini.
Seluruh manifesto itu kan saya laksanakan dalam term pembangunan di Purwakarta. Purwakarta.
Tapi apakah itu mungkin akan diekspansi menjadi pola pembangunan Jawa Barat?
Bukan hanya mungkin, harus.
Lah.
Kalau kita membangun tidak memiliki basic landasan keserasian manusia dengan alam.
Harmoni manusia dengan lingkungan.
Terus kita mau pakai konsep pembangunan dari mana?
Konsep itu konsep yang kental keparahyangannya.
Atau itu bisa berlaku buat secara umum Jawa Barat?
Karena Jawa Barat itu ada Pantura, ada Cirebon, ada Depok.
Ketika saya ngomong tadi Gunung Kudu.
Awian lengkob kudu balongan lebak.
Kudu Sawahan itu kan terintegrasi dari hulu sampai hilir.
Daerah Pesawahan itu kan daerah utara.
Daerah dari mulai Cirebon sampai Bekasi.
Nah, pertanyaannya apakah kebutuhan bagi orang Depok?
Jangankan bagi orang Depok.
Keserasian ilmu ini dibutuhkan bagi orang Jakarta.
Boleh saya cerita?
Sumber dari Citarum, Gunung Wayang, dan Gunung Windu.
Serta Gunung Halimun.
Dari Gunung Wayang dan Gunung Windu lahirlah Citarum.
Dari Citarum lahirlah bendungan yang bernama Bendungan Saguling.
Setelah Saguling Cirata, setelah Cirata Jatiluhur.
Air yang mengalir dari Saguling, Cilata, dan Jatiluhur itu membentuk apa?
Membentuk aliran irigasi yang menghubungkan antara Tarum Timur dan Tarum Barat.
Dari mulai Cirebon sampai dengan Bekasi.
Dari Timur, Tarum Timur dan Tarum Barat itu menghasilkan apa?
Padi, gabah, beras.
Berapa nilainya? 13 triliun dalam setiap tahun.
Pertanyaan saya adalah, kalau beras itu kebutuhan siapa?
Kebutuhan masyarakat Indonesia.
Nah, setelah itu kemudian fungsi Jatiluhur itu apa?
Melakukan pengaturan terhadap air.
Agar tidak terjadi banjir di wilayah utara.
Nah, kemudian setelah itu apa?
Orang Jakarta setiap hari minum air yang disuplai dari Jatiluhur.
Pertanyaan saya adalah, kalau kekuatan Gunung Winu, Gunung Wayang, kemudian Porak-Poranda,
Karena orang menghancurkan seluruh alam itu demi kebutuhan ekonomi.
Orang Jakarta nggak akan minum.
Orang Jakarta nggak dapat beras.
Orang Indonesia kekurangan beras. Kenapa?
Karena suplai air untuk kebutuhan wilayah pantai utara Jawa Barat tidak terpenuhi lagi.
Maka orang gitu terjadi kemiskinan yang masif.
Karena mereka tidak bisa lagi bercocok tanam setahun 2 kali atau 3 kali.
Kejahatan akan meningkat.
Problem sosial akan semakin tinggi.
Kembali orang kemudian memotret Anda sebagai orang yang lekat dengan
Budaya Jawa Barat.
Itu kemudian sempat Anda singgung tadi.
Beresiko karena orang kemudian menganggap Dedi Mulyadi itu klenik, lebih.
Wiwitan daripada identitas keagamaannya dan lain sebagainya.
Di mana letak agama di situ?
Agama itu kan hubungan manusia dengan Allah.
Hubungan manusia dengan manusia.
Hubungan manusia dengan alam.
Terus apa yang saya ceritakan tadi?
Bukan agama.
Yang saya ceritakan tadi adalah.
Bagaimana kita menjaga titipan yang Allah berikan?
Dalam bentuk alam semesta ini.
Tidak kita rusak.
Kita rawat dan besok harus dinikmati oleh penerus kita.
Bukankah itu agama?
Ketika saya mengatakan aliran air harus dijaga.
Kesucian dan kemurniannya.
Bukankah saya mengajarkan agama?
Ketika saya mengatakan bahwa
Aliran air harus membentuk Tarum Timur dan Tarum Barat harus terjaga.
Kemudian dari situ lahir kesejahteraan hidup manusia.
Bukankah itu agama?
Doktrin yang saya laksanakan hari ini adalah
Doktrin ajaran kebudayaan.
Yang secara esensial.
Itu adalah ajaran agama.
Yang mengajarkan tentang
Untuk menjaga alam dan seisinya.
Tapi bagaimana dengan kontroversi yang muncul seperti
Patung yang begitu banyak di Purwakarta.
Misalnya ucapan Sampurasun.
Ketimbang assalamualaikum dan seterusnya.
Yang pertama adalah kalau persoalan patung.
Siapa yang lebih dulu bikin patung?
Hampir seluruh Kodim di Indonesia pakai patung.
Di Jawa Barat pakai patung.
Hampir seluruh Kapolres di Jawa Barat pakai patung.
Hampir seluruh koramil di Jawa Barat pakai patung.
Terus ada masalah apa dengan
Patung yang dibuat di Purwakarta.
Kenapa menjadi heboh?
Bukankah di berbagai kota
Di Jawa Barat, termasuk di Kota Tasik. Yang
Yang dianggap kota santri.
Sekalipun patungnya juga banyak juga.
Ada juga gitu loh.
Nah, yang menjadi problem apa gitu loh.
Kemudian ada nggak misalnya?
Ketika patung dianggap sebagai bagian
Kemusyrikan karena ditakutkan disembah.
Pertanyaan saya, ada nggak yang
Nyembah patung di Purwakarta.
Dianggap sebagai bagian pemujaan.
Itu hanya menjadi aksesoris kota.
Di Bandung patung banyak.
Di Jakarta lebih tinggi lagi.
Lebih gede lagi banyaknya sejak zaman.
Bung Karno dibuatkan, kan tidak ada problem.
Tentang itu semua.
Itu bagian dari estetika kota.
Estetika kota. Berarti kalau begitu.
Patung adalah bagian dari upaya politik.
Untuk menyudutkan saya.
Karena tidak ada sisi-sisi lain.
Yang bisa diserang.
Ya tidak ada jalan lain kecuali isu patung.
Nah, kemudian yang berikutnya.
Dari penataan estetika di Purwakarta.
Apa yang dihasilkan hari ini?
Kunjungan orang yang ke Purwakarta.
Seminggu mencapai 50.000.
Dari kota pensiunan menjadi kota pariwisata. Menjadi kota pariwisata.
Dari 50.000 yang paling dekat misalnya.
Ya kan, Bu Haji Sate Cibungur.
Kemudian dia bisa sampai 1,5 ton.
Kalau Sabtu malam Minggu.
Menjual daging dibuat satenya.
Apa yang dilakukan oleh Bu Haji mengikuti saran saya?
Warung sate sampai jam 10 malam.
Itu Bu Haji mengambil keputusan.
Bahwa dia berdagang.
Dihitung sampai maghrib.
Dari maghrib sampai jam 10 dia dianggap tidak berdagang.
Kenapa? Karena seluruh untungnya dipisah.
Untuk apa? Bangun majelis taklim.
Bantu pesantren.
Bangun masjid, gaji guru ngaji.
Berangkatin umroh puluhan orang dalam setiap tahun.
Implikasi dari apa?
Implikasi dari penataan lingkungan.
Yang melahirkan nilai-nilai kebersihan.
dan keindahan keindahan
Purwakarta bagaimana?
Kotanya tidak tertata.
Kemudian beberapa daerah.
Yang hari ini menjadi ikon pariwisata.
Ada tempat prostitusi dan minuman keras serta berjudi.
Ketika dulu Purwakarta diklaim sebagai kota santri.
Nah, kemudian sampurasun.
Sampurasun itu kan salam.
Orang Sunda punya Sampurasun.
Mungkin orang Sumatera Utara.
Salah satunya salamnya.
Mungkin ada tempat lain juga.
Saya dengar ada salam lagi selain Horas.
Nah, terus apa bedanya?
Dengan orang mengucapkan selamat pagi.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Kan sama. Nah, Sampurasun itu kan.
Sempurnakan diri Anda.
Bukakan pintu hati Anda. Kemudian
Apakah bertentangan dengan kaidah Islam?
Nah, kemudian saya
Mengucapkannya bagaimana? Saya selalu mengucapkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Setelah itu saya mengucapkan.
Sampurasun, kan nggak ada problem.
Mengidentikan diri Anda sebagai muslim yang taat?
Karena Anda beragama Islam?
Ketaatan dan ketidaktaatan itu bukan
Urusan saya. Masa saya harus mengaku taat?
Allah yang menilai, bukan diri saya.
Persoalan ketaatan manusia.
Keimanan manusia dan ketakwaan manusia.
Hanya Allah yang bisa.
Yang mengetahuinya.
Kita ini dinilai oleh
Manusia lain tuh pada sisi
Mungkin kalau saya memimpin ini.
Ngurusin anak-anak yatim, bangunin rumah.
Orang yang sakit dijemput ke rumahnya.
Pakai ambulan, dianterin ke rumah sakit.
Dianterin lagi ke rumahnya.
Membuka seluruh ruang kelas.
Di rumah sakit, di 11 rumah sakit.
Kalau kelas 3 penuh, Anda masuk ke kelas 2.
Kalau kelas 2 penuh, masuk ke kelas 1.
Biarkan pemerintah bertanggung jawab.
Membayar klaim operasi jantung.
Masyarakat sampai 400 juta.
Satu orang. Ngurus kemoterapi.
Ngurusin orang-orang yang mengalami.
Gangguan kesehatan. Sampai saya kasih 1,5
satu lima juta sampai dua juta yang menyerahkan
Jangan dipasung. Bagi saya.
Itu jauh lebih bermakna dalam hidup.
Ini dibanding kita berkutat.
Mengklaim diri kita menjadi orang saleh.
Tapi tidak bisa mengelola anggaran.
Dengan baik yang berpihak bagi kepentingan publik.
Terkait dengan pertanyaan.
Sebagian orang soal.
Apakah Dedi Mulyadi.
Penganut Islam atau.
Orang yang sebenarnya punya.
Berasal dari leluhur.
Kepercayaan itu kan di hati.
Kalau kemudian kita menjaga.
Amanah leluhur kita.
Yang dalam tadi, saya menjaga.
Amanah leluhur itu dalam tadi.
Dalam konteks merawat gunung.
Dalam konteks merawat sungai.
Dalam konteks merawat tanah.
Bagaimana melawat keseimbangan.
Alam. Andai kata.
Seluruh konteks itu secara
Konsisten dilaksanakan oleh undang-undang.
Maka undang-undang itu.
Sesungguhnya dia mewarisi.
Tata nilai yang diajarkan oleh leluhur.
Orang Jepang mewarisi nilai leluhur.
Orang Cina mewarisi nilai leluhur.
Orang Korea mewarisi orang leluhur.
Orang Melayu juga mewarisi.
Leluhurnya Melayu.
Nah, mewarisi nilai leluhur.
Itu kan mewarisi.
Silib sindir, siloka sasmita kalau bahasa Sunda.
Sebuah fenomena yang dititipkan.
Yang harus dirawat, yang di dalamnya.
Adalah ajaran keserasian tentang
Alam dan itu lingkungan hidup.
Mengapa saya bertanya seperti ini?
Seolah-olah saya menguji Kang Deddy.
Pertanyaan ini adalah pertanyaan yang relevan.
Terkait dengan pilkada.
Yang terjadi di Jakarta yang kemudian.
Bisa saja berimbas ke daerah lain.
2018 akan ada 100 sekian pilkada.
Dan kemudian orang.
Mempertanyakan apakah politik kita.
Mengaburkan esensi kebinekaan.
Apakah memang politik kita sudah mulai
Kemudian menjadi acuan kita sekarang.
Nah, kalau bicara politik
Menurut saya politik identitas penting.
Karena apa? Karena negeri ini tidak
Beridentitas setiap daerahnya.
Arsitektur hampir hilang, identitas.
Tata ruang hampir hilang, identitas bahasa.
Identitas pakaian harus hampir hilang.
Penting politik identitas.
Tapi politik identitas adalah identitas.
Yang mencerminkan sebuah
Entitas budaya kita.
Ketika saya berpolitik sebagai orang Sunda,
Maka saya berpolitik beridentitaskan Sunda.
Nah, tetapi kalau yang
Dimaksud dengan identitas itu adalah identitas.
Ideology yang ada.
Dalam pikiran dan hati.
Nah, itu juga barangkali hak politik.
Orang untuk melakukan itu, gitu loh.
Karena kan partai itu juga diberikan.
Ruang untuk menggunakan.
Identitas, sebagai spirit kepartaiannya.
Tinggal persoalannya hari ini.
Menguji kebenaran dari seluruh identitas-identitas itu.
Seluruh proses identitas itu.
Kan pada tujuan bernegara.
Yaitu mewujudkan masyarakat yang
Adil dan makmur. Tinggal seberapa
Besar dari seluruh identitas itu.
Bisa mewujudkan identitas yang menjadi ajarannya itu sendiri.
Mari kita masuk ke.
Kenapa kehadiran kami?
Malam hari ini ke tempat.
Pilkada Jawa Barat yang
Hitungannya tinggal bulan lagi.
Nama Kang Deddy adalah salah satu dari
Paling tidak ada tiga nama yang.
Disebut-sebut sebagai kandidat.
Kuat, yang punya positioning.
Yang kemudian tingkat popularitas.
Elektabilitasnya cukup tinggi.
Wali Kota Bandung Kang Emil.
Dan Kang Deddy.
Kalau bisa dikatakan.
Dipersiapkan, mempersiapkan diri.
Atau bagaimana? Karena Rapimda Golkar.
Anda sebagai calon gubernur.
Walaupun harus menunggu titah dari DPP kan.
Ya, seluruh daulat pengurus daerah kan ada.
Mekanisme, yaitu disampaikan.
DPP. Kemudian persoalan
Komunikasi politik ya. Karena memang teman-teman.
Saya itu memang para ketua partai teman.
Dekat. Ya kita kan biasa.
Kumpul, biasa makan bareng, ya sudah.
Nggak ada problem lagi, jadi cair saja.
Artinya dari seluruh kecairan.
Itu bagian dari.
Yang berjalan sejak jadi aktivis.
Mahasiswa. Ini kan seluruh
Pimpinan-pimpinan di Jawa Barat itu.
Kan aktivis mahasiswa yang seangkatan.
Saya. Jadi nggak ada problem lah.
Kita santai-santai saja. Tapi Jabar 1 adalah
Tujuan Anda selanjutnya? Tujuan saya.
Adalah ingin memberikan yang terbaik.
Pada siapa pun, di mana pun saya berada.
Apakah itu kemudian bisa diwujudkan?
Lewat pilkada misalnya? Biarkan.
Takdir yang mengatur. Ya, tapi.
Manusia berusaha untuk mencapai takdir itu.
Usahakan nggak usah diceritakan, cukup dilihat.
Meme istilahnya yang menarik.
Akhir-akhir ini bagaimana seorang
Deddy Mulyadi disandingkan dengan Desi Ratnasari.
Orang kemudian sudah mulai menghubung-hubungkan.
Kemudian katanya ada PKB, ada Hanura.
Ini adalah koalisi yang cukup untuk mengusung.
Pasangan calon. Itu sudah fix?
Ya, itu kan meme yang dibuat.
Oleh orang saya.
Nggak tahu yang buatnya siapa dan rame.
Kemudian juga memang.
Dengan teman-teman PKB. Saya
Dekat dengan ketua.
Hanura Jawa Barat. Bahkan
Saya dekat dengan cabang-cabangnya.
PKB dan cabang-cabangnya.
Hanura. Dia biasa ke sini.
Kemudian teman-teman PKB di berbagai
Daerah banyak menjadi sahabat saya.
Sejak lama gitu loh. Jadi.
Kemudian teman-teman PAN juga banyak.
Sahabat saya sejak lama.
Kerawang itu sangat deket banget.
Kemudian apakah meme
Itu sebuah kesepakatan.
Ya, saya tidak tahu.
Karena seluruh regulasi.
Yang menetapkan. Tetapi saya hanya
Satu berkomentar saja.
Desy Ratnasari itu cantik, muda, dan
Cerdas. Komunikasi yang
Disebut dengan poros Jabar itu.
Sudah seberapa serius Masih sampai.
Sekarang berjalan, kita terus komunikasi.
Bareng jalan, bareng berkomunikasi.
Berpikir dan nanti juga ada diskusi.
Di bulan Mei tanggal
Survei terakhir nama Anda.
Ada di posisi.
Tinggi, tiga besar, tapi di posisi.
Itu mengganggu?
Cukup menjadi concern? Enggak, Santai.
Aja sih. Yang pertama kan.
Begini, saya sampai hari ini.
Belum mendeklarasikan diri.
Bagi saya santai aja, tidak ada beban. Kapan deklarasinya?
Nah, kemudian yang kedua,
Salah satu ukuran. Tapi
Jabar ini dua kali pilgub yang
Survei tertinggi kalah jadi yang ketiga.
Berarti ada sesuatu.
Misteri yang belum bisa dibaca.
Oleh lembaga survei.
Dan kemudian Anda mau katakan bahwa
Lembaga survei tidak prudent. Bukan.
Ada sesuatu misteri yang harus dibaca.
Mungkin sajian lembaga survei terhadap
Orang yang disurveinya sudah benar gitu loh.
Tapi sajian lembaga survei.
Terhadap orang yang tidak disurvei itu kan.
Bukan salah lembaga survei juga orangnya.
Selain Poros Jabar, Anda juga berkomunikasi.
Dengan Ketua Perindo Haritanu.
Sudibyo, ketemu juga.
Sempat ketemu dengan Surya Paloh, Dua kali.
Datang ke Purwakarta Pak Haritanu.
Dan Pak Haritanu.
Banyak bercerita tentang kebaikan.
Kang Deddy orang yang.
Pemimpin yang bisa membawa.
Daerahnya Pak Haritanu kagum aja.
Lihat APBD Purwakarta yang hanya 2,5.
Triliun, kok sudah
Punya rencana investasi 2 miliar.
Per desa, di mana pembangunan.
Infrastrukturnya sudah selesai.
Di mana kabupaten kecil bisa bikin air mancur.
Yang sangat besar di Indonesia.
Di mana kabupaten kecil kok ada ambulan.
Tiap desa. Di mana kabupaten kecil.
Kok rumah sakitnya sebelah.
Rumah sakit kerjasama dengan pemerintah daerah.
Di mana kabupaten kecil rakyatnya.
Tidak boleh makan beras raskin, diganti.
Dengan beras premium dengan harga 8 sampai 10 ribu.
Mungkin dia bingung juga.
Gimana cara ngelola duitnya, itu aja.
Kalau komunikasi dengan.
Pak Surya Paloh? Enggak, kalau Pak Surya Paloh.
Itu begini, kan dia itu.
Lama kenal dengan saya baik.
Sejak beliau mencalonkan.
Ketua Golkar dulu ya. Nah.
Saya dari sisi etis.
Kan selalu membangun silaturahmi.
Dengan siapa pun, apalagi orang yang
Sudah dianggap dituakan.
Sehingga kan saya menyampaikan.
Bahwa Pak Surya kan sudah mendeklir.
Pak Ridwan Kamil. Dan bagi saya
Yang menjadi ganjalan.
Hubungan persahabatan adik dengan kakak.
Beda pilihan dalam.
Pak Surya menyampaikan.
Kalau Pak Surya meminang Anda jadi cawagup,
Kita belum ada pembicaraan.
Itu sampai hari ini.
Kan saya belum mendeklarasikan, jadi saya belum bisa.
Berkomentar cagub atau cawagub, deklarasi.
Aja belum. Ya, tapi kan orang.
Kan punya standing point kan. Nggak apa-apa.
Orang kan boleh menilai.
Apa pun dan merencanakan apa pun. Yang menentukan
Kan Allah. Apa sih? Tunggu apa?
Deklarasi itu? Tunggu apa?
Ya, tunggu sesuatu.
Tepat. Sesuatu itu apa? Ya tunggu.
Sesuatu kan sampai hari ini kan belum ada.
Keputusan dari DPP. Gimana?
DPP Golkar sekarang ada posisi.
Di posisi yang cukup sulit nih sekarang.
Masalah internal terkait.
Dengan ketua umumnya akan.
Mengukur apa namanya.
Penilaian Anda? Santai aja.
Golkar itu terbiasa menghadapi tekanan, bukan.
Hal yang baru, gitu kan.
Partai ini kan semenjak
Itu kan dihadapi dengan berbagai
Perjalanan heroik gitu kan.
Dan kita ini selalu bisa melewatinya.
Dengan happy.
Bagi saya seberat apa pun tekanan yang dialami.
Oleh DPP Golkar biasa-biasa.
Aja Golkar udah biasa menghadapi itu.
Nggak akan, menurut Anda.
Nggak akan ada pengaruhnya karena kan.
Faktanya dalam dua.
Pilkada terakhir angkanya.
Enggak, pilkada yang terakhir.
Golkar tinggi kuraihan kemenangan di.
Berbagai daerahnya. Jawa Barat aja.
Dari tiga pilkada.
Itu hampir menang semuanya kalau nggak ada.
Di Jawa Barat, tapi secara Indonesia.
Keseluruhan kan angkanya tidak menggembirakan. Enggak.
Secara keseluruhan bahkan pilkadanya bagus.
Saya lihat di hasil pelaporan kemarin.
Waktu Rapim. Banyak.
Menangnya Golkar. Di Jawa.
Tengah misalnya yang bukan basis Golkar dari 7.
Mari kita bicara soal Jawa Barat sekarang.
Siapa pun yang memimpin, apa yang dibutuhkan.
Oleh Jawa Barat? Yang dibutuhkan adalah
Ketegasan seorang pemimpin memahami.
Lingkungan secara utuh, memahami culture.
Jawa Barat yang memiliki akar.
Kebudayaan satu Sunda Kulon.
Dua Sunda Priangan.
Tiga Cirebon, empat Betawi.
Harus diartikulasikan menjadi sebuah
Kekuatan spirit bagi pembangunan.
Jawa Barat yang memiliki karakteristik.
Sehingga jelas Jawa Barat itu batas wilayahnya.
Di mana, arsitektur bangunnya.
Seperti apa, makanan tradisional seperti
Apa? Pembagian kawasan industri.
Kawasan hutan lindung.
Kawasan sumber-sumber air harus dibagi.
Secara baik, kemudian.
Terdistribusi pengelolaan anggaran yang memadai.
Bisa terkelola, kemudian.
Kota bisa tertata sehingga Jawa bisa.
Jawa Barat bisa berjaya.
Jawa Barat heterogen menurut Anda? Sangat heterogen.
Kan saya terbiasa dengan mengolah.
Heterogenitas di Purwakarta. Di Purwakarta.
Segala suku ada.
Nah, seluruh heterogenitas itu kan harus
Dikelola dengan baik. Karena
Dikelola dengan baik, maka saya
Katakan tadi, caranya adalah.
Desanya harus dikelola secara
Sempurna. Bagaimana desa-desa tumbuh.
Dengan baik. Dan kemudian.
Bagaimana investasi di kota itu.
Tertata. Nah, yang menjadi
Problem hari ini kan pembangunannya.
Terarah di kota. Padahal di kota itu.
Nggak usah dibangun juga banyak yang ngebangun.
Dalam bentuk investasi. Tetapi
Desa siapa yang bangun? Nah,
Inilah yang harus dilakukan oleh Jawa Barat.
Kemudian juga jumlah orang.
Yang tinggal di desa jauh lebih banyak.
Dibanding orang yang di kota.
Nah, inilah yang harus dilakukan kalau ingin.
Melakukan penataan Jawa Barat secara sempurna. Oke.
Itu strategi Anda.
Desa mengepung kota karena katanya.
Deddy Mulyadi ini lebih banyak didukung orang desa.
Daripada orang kota. Ya, saya dari dulu.
Sejak memimpin Purwakarta, desa.
Mengepung kota bukan dalam artian politik.
Dalam arti bahwa.
Sudah selayaknya desa mendapat prioritas.
Karena desalah yang membuat.
Indonesia menjadi bertahan.
Beras berasal dari desa.
Air berasal dari desa.
Pangan berasal dari desa.
Daging berasal dari desa.
Gunung-gunung berada di desa.
Laut adanya di desa. Seluruh
Kekayaan ini harus dijaga dong. Ketika
Desa memberikan sumbangsih besar.
Bagi pendapatan negara.
Bagi peningkatan kesejahteraan.
Publik masyarakat perkotaan.
Sudah selayaknya desanya dijaga. Kenapa?
Kalau desanya tidak dijaga,
Tidak dikelola, yang terjadi adalah urbanisasi.
Ketika terjadi urbanisasi,
Terjadi penumpukan manusia di perkotaan.
Ketika terjadi penumpukan manusia di perkotaan,
Maka biaya hidup di kota menjadi mahal.
Infrastrukturnya menjadi mahal.
Kebutuhan publiknya menjadi tinggi.
Dan kemudian pembangunan menjadi terpusat.
Desa-desa mengalami kemiskinan secara masif.
Tetapi ketika desa
Nanti dikelola dengan baik, maka ekonomi
Tumbuh di desa, orang desa nggak lagi.
Bepergian ke kota, dia tumbuh.
Pada lingkungannya, sehingga ada.
Keseimbangan antara perkotaan dan pedesaan.
Ini prosesnya cukup panjang itu kan.
Kalau membangun harus berpikir panjang.
Tetapi kan dengan kecepatan-kecepatan yang
Dilakukan bisa berubah. Saya kan bisa.
Melakukan sesuatu yang
Orang lain 50 tahun, saya cukup 1 tahun.
Di Purwakarta bisa melakukan itu.
Saya contoh di Purwakarta, saya udah ngomong.
Waktu saya terpilih tahun 2008.
Saya bilang kalau bupati dulu.
Membangun 50 tahun. Maka
Saya bikin 1 tahun. Saya contoh.
Listrik untuk masyarakat.
Listrik untuk masyarakat, waktu saya jadi anggota.
DPRD, anggaran tiap tahunnya.
Hanya untuk 50 rumah.
Ketika saya memimpin,
Saya rubah menjadi.
Untuk 10.000 rumah.
Angkanya dari 50 juta saya bikin.
Menjadi 15 miliar. Loncatannya berapa?
Dari mana uangnya? Dari APBD.
Efisiensi, pengelolaan, ketertiban.
Administratif. Saya merubah.
Misalnya anggaran infrastruktur jalan untuk
Kabupaten Purwakarta yang kecil dari
Miliar menjadi 300 miliar.
Saya rubah anggaran pasar.
Dari 500 juta menjadi 40 miliar.
Honorarium kepala desa.
Dari Rp350.000.
Menjadi 4 juta rupiah hari ini.
Saya rubah honorarium RT.
Dari 0 menjadi 1 juta.
Ada uangnya? Ada, efisiensi.
Pengelolaan tata kelola. Apa yang diefisienkan?
Belanja rutin pemerintah.
Saya membuat APBD.
Tidak berbasis pagu.
Secara umum APBD berbasis pagu.
APBN berbasis pagu.
Jadi uang dikumpulkan kemudian.
Semuanya dibagi berdasarkan
Analisis kebutuhan yang dibuat oleh
Bappeda. Saya tidak melakukan itu.
Saya melakukan di tempat Anda.
Untuk bangun A, B, C, D.
Yang dibangunnya A, B, D, C, D. Besok bisa jadi.
Kebutuhan yang terjadi. Pembangunan.
Yang berbasis skala prioritas.
Itu akan melahirkan pembangunan.
Yang dalam cepat bisa mewujudkan.
Dan investasi. Saya berikan contoh.
Ibu saya nggak bisa baca tulis.
Anaknya kuliah semuanya tamat.
Kemudian bapak saya gajinya prajurit kader.
Mengelola, tidak ada satu jengkal.
Pun yang terjual dan anak-anaknya lulus.
Kuliah semuanya.
Kabupaten Purwakarta yang saya pimpin hari ini.
Melangkahnya sudah lebih jauh lagi.

Semuanya. 2017 tiap desa harus
Ada ambulannya. 2017 seluruh
Rakyat tidak boleh menggunakan beras raskin.
Saya ingin membangun kemandirian desa.
Dengan pemimpin yang baru nanti, bupati yang baru.
Bagaimana? Dana yang
Untuk infrastruktur yang ratusan
Miliar itu saya rubah menjadi dana.
Investasi desa. Saya berikan.
Nanti pada setiap desa 1 sampai 2 miliar.
Sehingga 5 tahun ke depan.
Pemimpin yang baru di Purwakarta.
Itu akan mendapat setiap desa.
Miliar rata-rata. Kalau dia belikan
Obligasi atau saham.
Tahun ke depan desa di Purwakarta nggak usah lagi.
Disubsidi. Maka pemerintah kabupaten 2020.

Dia bisa investasi lagi. Maka
Dalam jangka panjang, cadangan.
Keuangan daerahnya akan cukup.
Cadangan keuangan desa akan cukup.
Maka ketika kita dihantam krisis,
Kita memiliki keuangan yang memadai.
Kalau itu dilakukan secara masif di
Jawa Barat dengan angka 33 triliun.
Maka desa bisa mendapat subsidi.
Dalam bentuk investasi desa hanya 2
Tapi Purwakarta tidak sebesar Jawa Barat.
Pembangunan infrastrukturnya belum tentu tuntas.
Uangnya juga kan berbanding terbalik.
Purwakartanya 2,2 triliun.
Kabupaten tetangga APBD-nya
Di tempat lain juga sama.
Bukan angka dan kecil dan besarnya.
Ada orang yang penghasilannya rendah.
Anaknya di kedokteran.
Ada yang penghasilannya tinggi, anaknya gugur sekolahnya.
Jadi mau katakan selama ini.
Salah pengelolaan keuangan. Urus.
Jawa Barat APBD-nya 33 triliun.
Kalau desa di Jawa Barat
Rata-rata 2 miliar saja.
Itu hanya butuh sekitar 12 triliun.
Masih cukup uangnya.
Itu cukup 2 tahun memberi.
Setelah itu nggak usah diberi lagi.
Oke, sekali lagi saya semakin yakin bahwa.
Sebenarnya Anda siap untuk maju sebagai calon gubernur?
Berarti tinggal nunggu DPP ya sebenarnya.
Saya hanya menyampaikan.
Ini adalah pokok pikiran gagasan.
Jadi ketika dialog tentang
Problem-problem lingkungan masyarakat.
Tentang politik, mari kita bicara gagasan. Oke. Kita tunggu ya. Kalau
Kan boleh dipakai sama siapa saja. Tapi rasanya sih sinyal bahwa Anda akan maju dengan yang cantik, cerdas, dan muda itu kayaknya sudah semakin di depan mata ya. Kita tunggu saja. Mungkin ini salah satu yang berdoa buat saya. Kang Dedi, terima kasih atas waktunya. Pemilihan Gubernur Jawa Barat periode 2018-2023 masih cukup lama. Namun dukungan para simpatisan kepada beberapa calon terus bermunculan. Bursa calon pemimpin baru Jawa Barat pun mulai diramaikan survei kandidat di masa prapilkada. Pemilihan gubernur dan wakil gubernur provinsi.
Jawa Barat baru akan berlangsung pada 2018 mendatang. Meski begitu, kompetisi antar kandidat sudah mulai terasa. Muncul nama-nama yang dipandang bisa maju dalam hajatan.
Kegiatan politik 5 tahunan di Tanah Pasundan. Selain berasal dari partai politik, nama-nama independen mencuat dalam beberapa survei. Lembaga survei Indobarometer mencatat 14 nama muncul dari jajak pendapat terhadap 8
Survei ini dilakukan pada 27 Februari sampai 7 Maret 2017. Elektabilitas Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menempati peringkat teratas dengan angka 22%. Tiga nama di peringkat selanjutnya.
Ditempati Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar yang elektabilitasnya mencapai 14%. Kemudian diikuti politisi Partai Demokrat Dede.
Purwakarta Dedi Mulyadi berada di urutan selanjutnya dengan elektabilitas 7%. Meski memuncaki elektabilitas dalam survei, tingkat popularitas Ridwan Kamil masih kalah dibanding Wakil Gubernur Dedi.
Kamil cukup tinggi dibandingkan Deddy Mizwar. Kemudian di sisi lain, elektabilitas Deddy Mizwar itu berada di bawah Ridwan Kamil, dan ini juga ada faktor dari tingkat kepuasan masyarakat terhadap incumbent, karena tingkat kepuasan terhadap Deddy Mizwar itu di bawah 50%. Nah, biasanya pengalaman-pengalaman kita, kalau tingkat pengenalan itu di bawah 50%, itu jarang kepala daerah yang bisa memenangkan.
Pilkada. Tapi itu bisa saja ya, karena ini kan waktu kan masih panjang. Tapi pengalaman kita belum pernah kejadian, yaitu tingkat kepuasan terhadap incumbent itu di bawah 50% bisa memenangkan pilkada. Hingga saat ini baru Ridwan Kamil yang memastikan siap untuk maju bertarung.
Resmi mendapat dukungan dari Partai Nasdem. Meski demikian, dukungan Partai Nasdem belumlah cukup karena hanya memiliki 5 kursi di Dewan Perwakilan Daerah Jawa Barat. Sementara syarat pencalonan setiap pasangan calon kepala daerah minimal mendapat dukungan 20 kursi. Adapun nama lain yang mulai mendapatkan dukungan politik adalah Bupati Purwakarta Dedi Mulyadi. Dedi yang juga menjabat Ketua Dewan Pimpinan Daerah Partai Golkar Jawa Barat diusulkan dalam rapat pimpinan daerah partainya.